Seorang anggota kepolisian di Tangerang, Banten terluka akibat ditembak pencuri sepeda motor di kawasan Cikupa, Tangerang.
Aksi baku tembak pun terjadi yang sempat membuat seorang pelaku tewas, sedangkan seorang pelaku lain telah ditangkap.
Setelah menjalani operasi pengangkatan proyektil peluru di bagian lengan dan punggung,
Kondisi Brigadir Nofrizal, polisi yang tertembak dalam baku tembak dengan kawanan begal di Cikupa, Tangerang, Banten,
Selasa siang 25 April sudah membaik.
Namun anggota Reskrim Kepolisian Sektor Cikupa ini harus tetap menjalani perawatan intensif di rumah sakit.
Kepolisian Resor Kota Tangerang rencananya akan memberi penghargaan atas tindakan Brigadir Nofrizal.
Yang berhasil melumpuhkan begal asal Lampung yang dikenal sadis itu.
Pagi ini sudah cukup baik ya, dan tadi malam juga ada perkembangan yang baik.
Namun demikian kami sarankan tetap untuk dirawat satu malam ini. Ya.
Setelah itu dilakukan rawat jalan.
Ya, rawat jalan. Dan juga kami sudah melaporkan kepada Bapak Kapolda ya bahwa untuk anggota kami ini harus diberikan penghargaan.
Sebelumnya Brigadir Nofrizal yang memergoki aksi pencurian sepeda motor.
Terlibat baku tembak dengan kawanan begal di Cikupa, Tangerang.
Dan menderita luka tembak di bagian lengan serta punggung.
Meski dalam kondisi terluka, ia sempat membalas tembakan.
Hingga satu dari empat kawanan begal tewas dengan luka tembak di dada.
Dalam video amatir terlihat,
Pelaku pencurian sepeda motor bernama Syamsul Bahri tewas setelah terlibat baku tembak.
Pemuda asal Kecamatan Jabung, Lampung Timur yang mengenakan jaket dan celana hitam ini.
Tewas akibat tertembak di dada dan wajah.
Selain itu, polisi yang dibantu warga berhasil melumpuhkan pelaku lain berinisial RBS.
Yang saat itu berboncengan dengan Syamsul.
Tahu-tahu udah terkapar aja. Ada berapa?
Pelaku tadi, Bang. Empat. Cuman yang dua lari, dua lagi di situ. Dengar suara tembakan tadi, Bang?
Dengar berapa kali, Bang? Kalau suara tembakan dua kali.
Baru saja kita jenguk anggota kita yang tadi sore.
Pada saat melaksanakan kegiatan patroli.
Bertemu dengan pelaku curanmor yang kebetulan pada saat mau diamankan.
Kemudian anggota kita ditembak.
Dari tangan pelaku, polisi menyita senjata api rakitan, pisau, 5 butir peluru,
Dan sejumlah kunci T yang digunakan saat beraksi.
Kini petugas Polresta Tangerang dan Polsek Cikupa.
Masih mengejar dua pelaku yang melarikan diri saat baku tembak terjadi.
Dodi Wahyudi, Tangerang.